Seorang bocah bernama Aska yang berusia 5 tahun berhasil diselamatkan oleh personel pemadam kebakaran setelah 3 hari terjebak reruntuhan gempa.
Kondisi Aska Maulana Malik kini lebih baik dibandingkan saat ditemukan pertama kali Rabu 23 November kemarin.
Ada sedikit luka memar di bagian kiri bocah berusia 5 tahun tersebut.
Paman Aska, Miftahudin menjelaskan, saat pertama kali ditemukan posisi Aska berada di dalam kamar.
Nah, alhamdulillah ditemukan ini di posisinya di kamarnya, jadi tertimbun dengan puing beton itu.
Lantai 2, tapi si betonnya itu terganjal oleh lemari. Nah, satu hari dua hari saya sama bapaknya itu ada feeling kuat gitu ya, feeling kuat. Wah, ini pasti Azka ada di kamarnya gitu, pasti tertimbunnya di situ gitu. Akhirnya iya, feeling itu benar juga, itu feeling bapaknya sama saya juga itu.
Dari empat korban yang dievakuasi dari reruntuhan gempa pada 23 November kemarin, Aska merupakan satu-satunya korban yang selamat.
Menurut data BNPB saat digelar konferensi pers, diperkirakan masih ada sekitar 40 korban yang masih tertimbun dan belum ditemukan.